Teror bom di Polrestabes Surabaya membuat karyawan maupun pemilik toko di salah satu pusat perbelanjaan menutup usahanya.
Hal ini terjadi meski pihak pengelola pusat perbelanjaan mengumumkan bahwa situasi aman.
Karyawan salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Jalan Bunguran, Surabaya.
Buru-buru menutup toko setelah mendengar adanya ledakan bom di Polrestabes Surabaya.
Karyawan toko yang panik ini sempat terekam video amatir.
Pihak pengelola pusat perbelanjaan masih mengoperasikan mal ini dengan normal.
Namun, pegawai dan pemilik toko banyak yang memilih menutup toko.
Tapi hampir semuanya ini Tutup. Hampir semuanya. Tutup.
Kenapa Mbak? Takut atau kayak gimana, Mbak?
Ya takut toh.
Iya, soalnya kan di JMP kan sudah kejadian toh di JMP.
Itu di Polres.
Iya, jadi kan sudah dekat sini, jadi kita kan ya was-was juga.
Berarti ini memang dipulangkan dari pemilik tokonya atau ya apa Mbak? Apa inisiatif sendiri?
Ya, ini yang punya toko ini inisiatif sendiri.

Beberapa kali pengelola mal memberikan penjelasan dari pengeras suara bahwa kondisi aman.
Namun pemilik stand tetap menutup toko.
Francisca Wijaya, Surabaya.